Udah ada buktinya nih.
Itu dia, kenapa gue minta tolong sama lo.
Ini kan suatu ketidakadilan.
Justru keadilan itu harus ditegakkan, bener gak?
Ale batul skali kawan.
Rin, duluan ya.
Gue gak yakin deh Bella bisa ngerebut harddisk itu lagi.
Bella itu kan anaknya ceroboh banget, udah gitu clingy banget lagi.
Padahal beta ini toh sudah cari ale dari tadi.
Ternyata ale ada di halaman balakang e.
Dia lagi ada masalah.
Makanya kita melipir bentar berdua.
Eh, lu kenapa nyariin gue?
Jangan bilang lu ketemu sesuatu.
Beta punya kawan ini toh.
Dia punya insting paling peka skali.
Ale tahu saja.
Kalau beta ini menemukan sesuatu yang berguna ya.
Beta dapa harddisk, kawan.
Ini harddisk adalah rekaman CCTV yang hilang.
Nona kalau tidak percaya sama beta.
Karena beta mau bicara sama beta punya kawan ini saja.
Serem banget sih lo.
Gue tuh bukan maksud gak percaya.
Cuman gue pingin mastiin aja ada apa enggak.
Eh, parampuang kapala batu.
Ale itu punya kata-kata itu toh.
Seolah-olah meragukan beta punya omongan ini.
otak lo aja yang kira kira nge nextin
Udah.
Udah, sekarang lu ganti baju.
Udah, eh, dengar, dengar.
Kita ini lagi satu tim, oke?
Jadi please banget kita harus kompak.
Jangan ribut, oke?
Sekarang lu ganti baju.
Keburu lu nanti sakit kedinginan.
Lu ganti baju sekarang.
Gue sama Nadif mau ke perpus.
Mau ngecek itu bener atau enggak.
Tapi sabar dolo.
Beta ini baru sadar.
Cuaca ini kan lagi cerah.
Kenapa parampuang kapala batu ini dia babasa?
Huh, dasar otak kayak batu toh.
Temen lu nyebelin banget sih.
Bandel, udah, yuk, yuk.
Keburu kedinginan nanti.
Ntar susulin ya.
Kok bisa sih harddisk rekaman CCTV itu ada di Nadif?
Lo udah buang kan?
Belum gue buang sih, Rin.
Tapi masih gue simpen kok.
Lo tenang aja.
Mungkin yang dibawa si Nadif itu.
Bukan hard disk rekaman CCTV di sekolah?
Kan gue udah suruh lo buat buang, gimana sih lo?
Yaudah, kalau emang masih ada sini.
Masih ada, Rin.
Gak percaya banget sih.
Ya gue buang sekarang.
Sama sahabat sendiri gak percaya.
Ih, rese banget sih si Nadif.
Pantesan aja dia tiba-tiba ngedeketin gue.
Ternyata dia cuma manfaatin gue buat nyari bukti.
Kayaknya Nadif ngambil harddisknya waktu gue lengah.
Lo tuh gimana sih, Bel?
Gue tuh udah bilang ya sama lo buat langsung buang harddisknya.
Ini kenapa sih pakai dibawa segala ke sekolah, hah?
Bel, sedangkan itu rekamannya udah sama Nadif sekarang.
Itu kalau sampai anak-anak lihat isi rekaman itu.
Gue ketahuan bohong.
Itu semuanya bakal kebalik, Bel.
Keadaannya bakal berbalik.
Lo tuh gimana?
Sih?
Pokoknya gue gak mau tahu ya.
Lo harus cari itu harddisk sampai ketemu.
Gimana pun caranya harus cari.
Kalau enggak, awas aja ya lo.
Gue gak akan mau temenan lagi sama lo.
Ini semua karena Nadif lagi, Nadif lagi.
Jangan dikunci, ada orang di dalam toilet.
Siapa sih ngerjain gue?
Dikunci beneran dong.

Tega banget sih ngerjain gue.
gak pernah pengen larang larang
Bu Vivi itu baik sekali ya.
Kalau gitu yaudah cepetan ayo. Mama e, Ale itu sabar toh. Segala sesuatu itu toh hasilnya akan maksimal.
Kalau katorang lalui itu dengan proses kehati-hatian.
Iya, gue ngerti. Tapi ini nanti keburu diambil sama Mbak Vivi lagi. Udah.
Sini gue aja deh.
Nungguin lu lama.
Ini harddisknya.
Ternyata Nona Arin jatuh ini toh bukan karena didorong sama Michelle.
Lega gue. Bener kan yang gue bilang?
Hah? Michelle tuh bukan orang jahat.
Emang Arinnya aja.
Arin sama Bella tuh sama aja tuh berdua.
Ternyata Nona Arin sama Bella ini toh, dong dua paling jahat sekali ya.
Bukan hanya cantik saja, tapi paling berbeda sekali.
Berbeda sekali sama siapa?
Dia itu memang sudah kelihatan terpancar cantiknya itu dari hati, kawan.
Tapi itu batul to.
Iya benar, memang benar.
Cantik doang mah oke, tapi kan yang penting apa?
Ini sudah pasti juga ke Nona Riva lah.
Tapi perempuan dua IPA itu, kawan.
Justru itu, Dev, yang gue bilang sama lo.
Gue gak setuju banget kalau Michelle sampai harus dikeluarin.
Gara-gara ya dia emang nggak bersalah kan?
Udah ada buktinya nih.
Ini kan suatu ketidakadilan.
Justru keadilan itu harus ditegakkan, bener gak?
Ale batul skali, kawan.
Rin, duluan ya.
Gue gak yakin deh Bella bisa ngerebut harddisk itu lagi.
Bella itu kan anaknya ceroboh banget, udah gitu clingy banget lagi sama gue.
Duh, gimana dong nih kalau Rifki ngasih harddisk itu ke kepala sekolah?
Udah masuk sekolah aja loh.
Emang udah sembuh?
Iya, cuman gue masih lemes gitu sih, Al.
Habisnya gue bete banget di rumah, jadi ya gue ke sekolah aja deh.
Lo mau bantuin gue nggak?
Gue lagi dalam bahaya banget nih.
Gue kasih tau Aldino gak ya?
Kalau gue jujur sama dia,
Dia mau gak ya bantuin gue?
Lo bisa gak sih tolongin bilang ke Michelle supaya dia gak ngelaporin gue ke Pak Basuki atau guru lain?
Apa gue ceritain jujur aja ya semuanya ke Aldino soal harddisk CCTV yang gue curi itu?
Malah bengong lagi.
Lo tuh kalau mau cerita nih ya.
Jangan setengah-setengah dong.
Bikin orang penasaran aja udah.
Duduk, duduk, duduk, duduk dulu ya.
Terus gue juga percaya banget sama lo.